Toge, toge, sini, sini. Kamu tuh ngapain toh ya? Trek-trek kayak gitu. Wawan kenapa? Itu loh, Pak RT.
Wawan hanyut di sungai.
Nanti kena baju, kena muka.
Bener, Ge. Mereka lagi mandi sungai.
Ikutan yuk. Gak mau, gengsi dong. Masa anak Pak RT nih disuruh mandi sungai.
Terus kita mau ngapain?
Orangnya baik hati. Amin. Dermawan. Amin. Kadang-kadang suka ngasih, suka diambil lagi.
Tapi yang ganteng Ustaz Musa yang mantap dan santuy lah.
Oh iya, ada tambangnya.
Iya, alhamdulillah ya Ustadz. Anak-anak tetap senang meskipun baru kena musibah, Ustadz.
Ya, alhamdulillah. Saya senang banget ngelihatnya santri dan santriwati kita bisa ketawa-tawa, bisa senang seperti ini, Ustazah.
Oh iya Ustazah, sebenarnya ada satu kabar gembira.
Yang saya lupa sampein ke Ustazah.
Kabar gembira apa, Ustadz?
Jadi gini Ustazah, kemarin kan saya sama Ustadz Musa ke Kementerian Agama.
Nah, alhamdulillah proposal yang kita bikin diterima dengan baik.
Dan insya Allah nanti ada donatur yang akan menyumbangkan uangnya buat pembangunan pesantren Kunanta lagi.
Ya, insya Allah nanti santri dan santriwati kita bisa belajar dan bisa senang-senang lagi di pesantren kita, Ustazah.
nah kita mulai

Sekarang.
Kita buat anak cewek berantem sama anak cowok.
Hah?
Siapa sih yang lempar kerudung ini? Kena aku tahu.
Berarti Lina Yani atuh.
Loh, bukan kita yang lempar. Kita dari tadi di sini nyuci.
Iya bener. Lagian kamu yang ngambil kerudung malah kamu yang marah. Aneh.
Berarti kamu yang lempar kan?
Enggak, bukan kita.
Lagi Wan, lagi Wan.
Kera, kera, kera. Tarik, tarik.
Mari gua antari.
Jangan lempar-lempar baju dong.
Lah, bukan kita yang lemparin.
Iya, kita tuh dari tadi nyuci di sini.
Seru tahu. Iya nih, seru banget ya. Wah, nah. Tarik, tarik, tarik. Kena, kena, kena, kena. Tarik.
Wah. Nah, kita lempar. Iya, iya. Dua.
Kamu iseng ya? Kata siapa?
Lah, kalau bukan kalian siapa lagi dong?
Benar, pasti kalian.
tuh tuh aku
Di Sungai Nil. Iya.
Berarti kalau kuda laut di laut dong? Iya.
Ini perasaan saya nggak enak, Mon.
Saya takut ada apa-apa sama anak santri.
Kayak ada yang jatuh ke sungai ya?
Takutnya ada yang hanyut.
Yaudah, Ustazah kalau gitu amanin santri dan santriwati.
Mari Ustazah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ini?
Astagfirullahaladzim. Aduh.
Ayo, sekarang kita ke pinggir ya.
Ustad, diatur di ke pinggir, Ustad.
Anak-anak, ayo ke pinggir semuanya.
jangan ada yang kerja lagi jangan ada yang nyucu lagi
ayo ke pinggir ke pinggir ke pinggir
Ke pinggir, ke pinggir.
Ke pinggir semuanya, ke pinggir.
Ayo terus, terus, terus.
Banyakan gaul sama sapi sih jadi ngikutin orang.
Ustadz, emang juga takut tenggelam, Ustadz.
Takut tenggelam.
Ya kalau tenggelam palingan.
Udah jauh, ketemu gajah lagi.
Ustadz, itu kelampung.
Ini perampok, Ustadz.
Kalau ke Lampung ketemu gajah sama bawang, sama duren, sama pisang.
Pak RT.
Tega kamu membuat anak saya tenggelam.
Di mana akhlaknya?
Maaf, Pak.
Maaf Pak RT.
Ini udah kumpul semua kan?
Siapa lagi yang belum kumpul?
Ya mana aku tahu.
Siapa yang belum ada di sini?
Sudah pada di sana, Bang Ube.
Bang Upi.
Haikal belum ada di sini.
Haikal dari sini, Bang Ube.
Yaudah kalau gitu biar coba saya cari dulu Ustazah ya.
Jangan ada yang ke mana-mana.
Harus sama-sama Ustazah Safa terus ya.
Nggak bisa didiemin.
Aku
yah pak rt
Dalam bangsa.
Hansip harus kuat.
Jangan sampai letoy.
Akan mecat kamu.
Kamu tidak kuat untuk menjaga negara.
Untuk apa ada kamu?
Jangan pecat saya, Pak Reet.
Kamu tuh harus jadi hansip yang
Siap dan siaga.
Oleh karena itu,
Lawan Pak RT. Pak RT, Pak RT. Aduh.
pak wan berte
Kamu tuh ngapain toh ya?
Teriak-teriak kayak gitu?
Wawan kenapa?
Itu loh, Pak RT.
Wawan hanyut di sungai.
Kenapa harus terjadi seperti ini?
Jangan sedih dulu.
Kan kita belum tahu.
Wawan hanyut itu.
Meninggal atau enggak?
Nggak ada peka-pekanya sama temen.
Buruan ke sungai.
Anak-anak udah kumpul semua belum?
Haikal yang belum ada.
Salam Haikal, Ustadz.
Ya salam, Ustad. Eh, Haikal!
tunggu dulu ya